Sayang, kamu ngapain di sini lagi?
Pak, jangan, jangan, Pak. Mendingan Bapak keluar sekarang.
Sari, sari, sari.
Ah!
Pada janji habis ini Lia nggak bakalan pernah ngalangin Papa lagi.
Papa mau pergi dengan cara kayak gini, Pa.
Bapak nggak mau pamit dulu sama ibu.
Dan Papa sendiri kan yang bilang.
Kok Bapak tuh pengen banget bisa ngebahagiain ibu.
Apalagi ibu lagi sakit sekarang.
Papa gak ngasih kenangan yang manis buat ibu?
Sebentar aja sebelum Papa pergi.
Ibu kan habis di kemo, Pa.
Lia rasa ibu udah sehatan.
Kok. Kenapa Papa nggak ajak jalan-jalan bentar aja,
Masih.
Yos.
Bagaimana keadaan kamu hari ini?
Udah mendingan, Mas.
Jauh lebih mendingan.
Aku besok udah boleh pulang.
Kalau nggak terjadi apa-apa.
Dan nanti datang lagi ketika kemoterapi yang kedua.
Syukurlah kalau begitu.
Eh.
Kalau kamu.
jika itu bukan keberatan
kamu akan terima dari ibu
Besok sebelum kita pulang ke rumah,
Kamu mau nggak kita jalan-jalan dulu?
Kebetulan sekarang kan mau mulai musim panas.
Jadi bunga-bunga di taman mulai bermekaran.
Kita jalan-jalan sama anak-anak juga.
Iya, Mas. Itu ide bagus banget.
Lia, Ayu, Mercy pasti seneng banget.
Katanya Papa mau ngobrol sebentar sama Ibu.
Bisa kita bicara sebentar?
Nanti ganggu lagi.
Dulu kita sering jalan-jalan di tempat.
Seperti makan kue lapis dan minum kopi.
Waktu itu cepat sekali berlalunya ya.
Seandainya kita bisa mengulangi lagi kebahagiaan itu ya, Mas.
Jadi kamu benar mau pergi, Mas?
Kamu mau pergi besok.
park politik juga banyak
sich w wash bagian penuh bunuh
Aku rasa bisa sekarang.
Kamu bisa minta apa pun hari ini.
Dan aku akan berusaha memenuhi semua permintaan kamu.
Sebenarnya ada apa sih, Mas?
Apa ada yang Mas Yo sembunyikan dari saya?
Apa Mas Yos mau pergi lagi dari saya?
Mas Yos mau pergi jauh lagi dari aku.
Sebenarnya ada yang ingin saya sampaikan.
Setelah hari ini.
Saya minta kamu untuk melupakan aku.
Tidak.
selamat datang kembali papa
Lagi.
Selamat datang kembali, Papa.
Akhirnya kita bisa berkumpul lagi di rumah ini.
Sepertinya saya harus istirahat sekarang.
Tentu saja boleh dong.
Aku sudah menyiapkan kamar kita, sudah merapikan.
Bahkan Mama juga sudah mengganti spray dengan spray yang baru.
Spesial untuk menyambut kedatangan Papa.
bener kan kata mama
ya benar kata mama
Kalau papa kamu pada akhirnya pasti akan kembali di rumah.
ini benar sih
Seprek ganti sarung.
Bantal.
Dia pikir gue kecapek.
Ngerjain beginian tiap hari.
Tempat tidur di lapangan bola begini.
Kerjain aja sendiri nape.
Sari, kamu ngapain?
Lagi.
Sari. Ah, jangan, Bapak, jangan, Pak. Jangan, Bapak. Berisik.
Kamu itu ngapain teriak-teriak di kamar saya?
Pakai nangis lagi. Oh, kamu.
Mau ganggu suami saya.

kamu bisa kembali ke rumah
Ini.
Hanya kesalahpahaman kecil aja.
Ya sudah, kamu kembalikan. Tapi ingat,
Jangan kamu bikin ribut lagi.
Kalau enggak, kamu akan
Bu, jangan sedih lagi ya.
Lia tahu ini berat buat ibu.
Tapi kan ibu masih punya Lia.
Ayu juga, Tante.
Kita bakalan buat rumah ini jadi rame banget.
Supaya ibu tuh gak kesepian.
Ibu bahagia banget.
Ibu beruntung ibu punya kalian.
jadi vesang barin gerempa juga enak banget
kok kamu berartikul dan ingsil
aku regardernya ga dayet
pak cik belom tau goals